Untung kamu ke sini.
Ineke lagi bete nih.
Gak ada kerjaan.
Bukannya enak ya?
Ya gak enak lah.
Gak ada pemasukan.
Mbak, saya mau tanya.
Rumah yang kemarin itu tipe berapa ya?
Yang harganya 400-an.
Kalau yang harga 400-an itu tipenya 40.
Tapi harus cash keras.
Kalau KPR 550.
Kalau cash keras sulit ya?
Kalau mau ambil di daerah lain aja.
Bang, ojek bang.
bang ojek bang
Yaudah kalau gitu saya jalan kaki ya, Bang.
Nggak jadi, Bang.
Ani kasian ya.
Tau-taunya cuma di PHP-in doang.
Ah, mungkin Asep beneran sibuk.
Kalau sibuk mestinya nggak buat janji.
Kalau urusannya mendadak gimana?
Ineke sih maklum aja.
Kan baru pertama ketemu.
Gak usah pakai hati dulu.
Tiap hari jalanannya macet, Mbak.
Tapi tahun depan di daerah ini akan dibangun tol.
Kan dibangun tolnya tahun depan.
Saya mau tinggalnya tahun ini.
Kok nggak diangkat teleponnya?
Gak penting, Bu.
Hati-hati, Mas Pur.
Mau ke mana sih?
Gue mau ke tempatnya Salim.
Dia jual kopi beracun.
Kenapa nggak ke dokter, Mas Pur?
Pesan kopi satu.
Ini kok masih sepi aja ya?
Lagi ada anak kecil.
Gua. Begitu gue bikinin.
Kagak jadi beli. Itu mah cerita lu, Det. Kasian deh lo.
Eh, Bet, Bet, Bet. Jangan diminum, Bet. Eh, emang.
Kopi lu beracun.
Sembarangan lu ya kalau ngomong ya.
Lu jangan sekali-sekali gemuk-gemuk warung gue.
Alah, lu ngasih gue kopi beracun kan?
Jadi mau lu apa?
Kaka, sudah, kaka.
Jang bakalai di sini.
Kan perut gue sakit.
Eh, sembarangan aja lu ya kalau ngomong ya.
Perut lu aja tuh yang udah kayak kerupuk.
Pakai nyalain kopi gua lagi.
Sebaiknya Kakak Pur ke dokter saja dulu.
Udah, Bet, terusin, Bet.
Bang, beli buburnya dua ya, Bang.
Yang penting belinya banyak.
Yang banyak belinya.
Atuh. Jangan, Podi, kopinya beracun. Tadi saya ketemu Mas Pur, katanya kopinya.
Beracun. Terus dia muntah-muntah. Uluh, uluh. Kalau begitu saya nggak jadi ngopi.